Oke, Organisasi Kesehatan Dunia memprediksi Indonesia bakal mengalami peningkatan jumlah pasien kanker payudara hingga 7 kali lipat pada tahun 2030 mendatang.
Prediksi WHO mungkin bisa jadi alarm ya untuk masyarakat biar bisa menjaga pola hidup sehat lah ya.
Dan untuk membahas mengenai kanker payudara, bergabung bersama kami ada Shanti Persada, co-founder dari Love Pink.
Mbak Shanti, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mbak Shanti, sebelumnya aku mau konfirmasi nih.
Jadi teman-teman Love Day ini sebetulnya menganggap peristiwa atau gerakan No Bra Day ini seperti apa sih?
Ya, baik. Kami dari Loving adalah organisasi atau komunitas yang isinya semua pasien kanker payudara.
Dan kami bergerak untuk mengkampanyekan deteksi dini kanker payudara melalui berbagai cara gitu ya.
Salah satunya melalui event event yang kami lakukan.
No Bra Day, menurut saya sih itu suatu gerakan yang dilakukan di Amerika gitu ya.
Mungkin sama juga dengan gerakan yang kami lakukan di sini dan kebetulan mungkin booming gitu ya di sana gitu.
Nah, jadi mereka setiap tanggal 13 memperingatinya.
Tapi kalau Loving sih tetap fokusnya adalah mengkampanyekan deteksi dini kanker payudara.
Karena kanker payudara ini tidak bisa dihindari, siapa pun beresiko termasuk laki-laki.
Nah, jadi kami rajin sekali mengkampanyekan deteksi dini kanker payudara.
Terutama di bulan Oktober ini.
Karena bulan Oktober adalah bulan kesadaran kanker payudara dunia.
Jadi dunia memperingatinya.
Oke, berbicara soal kesadaran kanker payudara.
Saya ingin tahu, waktu itu Mbak Shanti sadar dengan kanker payudara, memiliki kanker payudara itu kapan?
Yang dilakukan?
Baik, saya itu terdiagnosa 2009.
Jadi 10 tahun yang lalu ya.
Sama sekali tidak tahu tentang deteksi dini, tentang kanker payudara.
Karena memang tidak, apa ya, mungkin waktu itu juga kampanyenya masih kurang.
Dan saya juga tidak pernah dengar.
Dan di keluarga juga hanya ada satu tante saya yang kanker payudara waktu saya kecil gitu.
Jadi nggak pernah berpikir ke sana.
Nah, tapi beberapa bulan itu saya merasakan payudara saya itu sakit gitu loh.
Kayak seperti kita sedang menstruasi.
Tapi saya tidak menstruasi gitu.
Akhirnya saya ketemu dokter.
Dan dokter sangat kaget melihatnya karena menurut penglihatan kasat matanya dokter, dokternya cukup senior.
Oh, ini kanker payudara stadium 3.
Kaget setengah mati waktu itu.
Nah, tapi saya cepat sadar gitu ya.
Nah, dokter kasih tahu saya harus biopsi, saya harus operasi, saya harus menjalani kemoterapi.
Tapi tentu saja dilakukan biopsi dulu untuk tahu patologi anatominya.
Jadi kanker ini jenisnya yang bagaimana, nanti treatmentnya bagaimana gitu.
Nah, dari situ baru saya tahu semua istilah-istilah dalam kanker payudara, termasuk dengan Sadari gitu.
Nah, that's why sekarang saya sangat gencar bersama Loving, bersama ibu-ibu pasien kanker payudara juga ya.
Mengkampanyekan deteksi dini kanker payudara ke mana-mana.
Nah, tapi kalau kita berbicara soal sadari, gerakan pemeriksaan diri sendiri, dilakukan oleh diri sendiri.
Kalau kita lihat di daerah daerah, ini mungkin perkotaan gencar begitu Mbak Shanti.
Dilakukan oleh komunitas seperti Lovepink.
Tapi kalau kita lihat di daerah mungkin puskesmas kebanyakan adalah sosialisasi tentang anak, tentang gizi begitu ya.
Tentang COVID mungkin.
Tapi nampaknya kanker payudara ini belum.
Menjadi besar concernnya untuk wilayah-wilayah daerah.
Gimana kemudian Lovepink bisa, apa namanya, bisa memberikan sosialisasi tapi tidak hanya untuk masyarakat urban tapi juga di daerah?
Kebetulan Loving sekarang ada di 5 daerah, Puspa.
Ada di Banjarmasin, ada di Bandung, di Padang, Jember, Jogja, dan Bandung.
Jadi melalui teman-teman di daerah, di wilayah kita menyebutnya, kita menyuarakan kepada masyarakat sekitar mereka untuk melakukan sadari.
Jadi melalui loving-loving wilayah.
Nampaknya banyak sekali yang bisa kita bahas mengenai kanker payudara ini khususnya untuk wanita di Indonesia.
Bahkan tadi kita lihat angkanya tinggi juga di Indonesia ya.
Kanker payudara itu nomor satu bahkan kanker.
Tapi waktu kita terbatas, Mbak Shanti.
Mbak Shanti, terima kasih banyak sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Shanti Persada, co-founder dari Love Pink. Selamat malam.